Tadi Rijal lupa.
Kita ke dokter ya, Mak.
Udah minum obat.
Apa yang dirasain, Mak?
Nggak sopan lu ya.
Maaf Om, sebentar.
Lu kesurupan apa?
Gue pulang sekarang.
Tahu nih si Indra aneh.
Mungkin lagi sama ceweknya.
Lu mau menghindar dari gue?
Enggak, Om, sumpah Om.
Kalau Om nggak percaya, telepon aja Om.

Lu boleh pulang.
Yuk, kita pulang.
Bapak mau ke mana?
Katanya sakitnya parah.
Aduh, kita ke dokter ya, Mak. Yuk, yuk, yuk.
Gak usah gimana sih?
Mina bawain buah dari Kelly.
Ini buah gue yang bawa.
Kasian Oma, Pa.
Oma tahu kok.
Kemarin.
Oma bawain Indri.
Bubur kacang hijau.
Tapi Indri.
Tapi kok nggak panas, Mak?
Panasnya ini di dalam.
Kan gue yang sakit, jadi gue yang ngerasain.
Minah kompres ya.
Aduh, perut gue sakit.
Apa lu senyum-senyum?
Oh, enggak kok, Mak, enggak.
Gue bisa baca dari senyum lu.
Mina percaya mak sakit beneran ya.
Selamat siang, Pak.
Saya mau ketemu kepala desa Cidodol. Ada?
Ada, Pak, silahkan masuk.
Pak Kades, ini ada tamu.
Ya, terima kasih.
Pak, silakan duduk, Pak.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya mau ketemu Pak Kades Desa Cidodol, Pak. Pak Asep Kusnadi.
Iya betul, Pak. Saya sendiri Asep Kusnadi.
Orangnya gemuk, pendek. Pak, Kades Desa Cidodol, wilayah Kabupaten Bogor.
Saya, Pak, Asep Kusnadi.
Yang waktu itu saya ketemu.
Ini Pak tuh.
Namanya betul, Pak.
Tapi ini bukan kartu nama saya, Pak.
Nomor teleponnya pun beda.
Aduh, saya ketipu.
Pak, ada yang bisa saya bantu, Pak?

Waalaikumsalam. Awas kalau lu bilang.
untuk dapat info khusus
Sakit.
Lu jangan ngeledek.
Sayang, jangan dipeluk omanya.
Oma tuh sakit, kasian.
Oma senang kok kalau dipeluk.
Kita ke dokter ya, Mak.
Udah minum obat.
Apa yang dirasain mah.